Presiden Joko Widodo meresmikan pengoperasian Terminal Peti Kemas Kalibaru Pelabuhan Utama Tanjung Priok.
Presiden ingin pembangunan pelabuhan canggih tahap 1 ini dilanjutkan untuk memperbaiki dwelling time atau waktu tunggu turun barang di pelabuhan.
Selain memberikan arahan dan meresmikan operasional pelabuhan, Presiden juga berkeliling di Terminal Peti Kemas Baru.
New Priok Container Terminal tahap pertama menambah kapasitas terminal 1,5 juta TEU dengan kedalaman laut mencapai 16 meter.
Memungkinkan kapal besar dari luar negeri bisa langsung masuk ke Tanjung Priok tanpa harus singgah di Singapura.
PT Pelabuhan Indonesia II menggandeng tiga operator pelabuhan asal Jepang untuk mengoperasikan terminal baru ini.
Delapan kren yang dipasang di terminal tersebut diklaim bisa memangkas waktu bongkar muat yang kerap menghambat arus masuk barang.
Alhamdulillah saat ini, sekarang ini sudah selesai terminal peti kemas yang pertama. Tadi juga saya sampaikan ke Pak Dirut Pelindo 2. Yang kedua.
Juga segera diselesaikan. Yang ketiga.
Juga segera diselesaikan. Saya.
yang ketiga sudah segera diselesaikan

Begitu kita terlambat, ditinggal kita.